Transportasi gratis bagi warga yang mudik tidak hanya disediakan oleh beberapa instansi, namun juga perusahaan swasta.
Bahkan ada yang sudah menyediakan transportasi gratis selama lebih dari 20 tahun.
Seperti yang dilakukan oleh sebuah perusahaan jamu nasional.
Tahun ini ada 13.000 pedagang jamu se-Jabodetabek yang berangkat mudik secara gratis.
Para pemudik yang berdomisili di Jabodetabek ini akan berangkat menuju ke sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Seperti Wonogiri, Yogyakarta, hingga Cirebon.
Para peserta mudik gratis mengaku antusias mengikuti mudik gratis yang telah berlangsung selama 29 kali ini.
Salah satunya adalah Tristowati yang akan mudik ke Yogyakarta.
Selain pekerja dan pedagang jamu tradisional, turut serta pula para pemilik warung yang menjadi rekanan Sido Muncul.

Turut hadir melepas para peserta mudik Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Sandiaga menyampaikan apresiasinya terhadap kegiatan yang dilakukan Sido Muncul.
Dan mengaku terinspirasi untuk menyelenggarakan mudik gratis dengan Pemprov DKI tahun depan.
Kita terinspirasi nih.
Nggak pernah kita mengerjakan, sementara Pak Irwan sudah 29 tahun.

Kali berarti kita alhamdulillah tadi sudah janjian sama Pak Kepala Dinas, tahun depan kita akan mulai.
Memberikan layanan mudik gratis, terutama kita kepada pasukan oranye kita.
Juga kepada PPSU dan pasukan pelangi.
Itu akan kita coba, pasukan biru kita juga, kita akan coba 100 bus dulu.
Sementara itu, Presiden Direktur PT Sido Muncul Irwan Hidayat berharap.
Dengan mudik gratis ini dapat membantu pekerja, pedagang, dan rekanan Sido Muncul.
Untuk berkumpul dan merayakan Lebaran bersama keluarga di kampung halaman.

Tahun ini jumlahnya 220 bus dan pemudiknya sekitar 13.000 orang.
Itu tujuannya ke mana aja?
Tujuannya yang Cirebon terus ke Semarang, ya Tegal, Pekalongan.
Yang selatan Purwokerto, Cilacap, Banjarnegara sampai Jogja, Solo, Wonogiri yang paling jauh.
Selamat merayakan Idul Fitri.
Dan mohon maaf lahir batin.
Mudik gratis yang diselenggarakan oleh Sido Muncul ini masih akan berlangsung hingga esok hari.